PSBB memang diterapkan pemerintah untuk menekan penyebaran virus corona.
Namun pasar adalah salah satu yang mendapat pengecualian untuk beroperasi.
Termasuk tetap memberi jalur bagi pengiriman bahan kebutuhan pokok dan medis.
Menteri Perdagangan menekankan pasar penting untuk tetap buka.
Agar perekonomian di Indonesia terus berjalan.
Saat ini pemerintah terus berupaya untuk melakukan digitalisasi pasar.
Salah satunya agar pembeli dan penjual tidak harus bertemu langsung.
Selama proses itu, pasar diminta untuk tetap buka dengan tetap mengedepankan protokol COVID-19.
Kementerian Perdagangan bahkan bekerja sama dengan BNPB dan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Hal itu sehubungan dengan tutupnya sejumlah pasar di sejumlah wilayah.
Kami meminta bantuan juga kepada Bapak Kepala BNPB untuk memberikan edaran.
Memastikan bahwa pasar tersebut tetap dibuka.
Karena pasar tradisional tadi merupakan kunci perekonomian rakyat yang kita harus jaga dan tetap berjalan.
Menanggapi hal itu, Kepala BNPB sekaligus Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19,
Doni Monardo menyatakan setuju.
Ia menyatakan Presiden memutuskan untuk menerapkan PSBB, bukan lockdown.
Sehingga masih memungkinkan sejumlah sektor beroperasi.
Kami segera akan membuatkan surat edaran kepada seluruh pimpinan di daerah.
Kepala gugus tugas tingkat provinsi, kabupaten, kota.
Untuk segera melakukan berbagai upaya agar langkah-langkah pasar rakyat ini.
Menjadi program prioritas kita.
Selama pandemi COVID-19 terjadi penurunan jumlah pedagang di pasar rakyat sebesar 29%.
Omset pedagang juga turun 39% sebagai imbas dari sepinya pembeli selama wabah COVID-19 di Indonesia.